Bertemu kembali, Saudara. Ketua Tim Hukum Ganjar Mahfud, Todung Mulya Lubis,
Sempat meminta agar Presiden Joko Widodo bisa dihadirkan ke sidang di Mahkamah Konstitusi.
Namun kemarin, usai empat menteri hadir di MK, Todung minta agar kehadiran presiden tidak perlu dipaksakan lagi.
Menurut Todung, empat menteri yang hadir dalam sidang perselisihan hasil pemilu sudah merupakan representasi Presiden Jokowi.
Ia juga mengaku sependapat dengan Hakim Konstitusi Arief Hidayat yang merasa kurang elok jika menghadirkan Jokowi sebagai kepala negara untuk hadir di sidang MK.
menurut todung empat menteri yang hadir dalam sidang perselisihan hasil pemilu sudah merupakan representasi presiden jokowi